Ada personel pemadam kebakaran Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Menangkap seekor ular piton yang masuk ke dalam rumah warga.
Ular sepanjang 5 meter itu ditemukan di plafon rumah.
Personel pemadam kebakaran dan penyelamatan Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Menangkap seekor ular piton dari rumah warga di Kelurahan Bentenge,
Ular sepanjang 5 meter dengan berat sekitar 40 kg itu ditemukan di plafon rumah.
Petugas damkar kesulitan menangkap karena ular sempat mengamuk.
Jadi teman-teman itu waktu menangkap itu agak ini, karena dia melawang.
Karena Belawan begitu, tapi teman-teman juga banyak juga, jadi sempat diantisipasi.
Hewan, Damkar Pinrang melepasliarkan ular ke kawasan hutan yang jauh dari permukiman. Sudin Syamsuddin, Kompas TV, Pinrang, Sulawesi Selatan.